Maraknya transportasi online membuat sopir angkutan kota di Surabaya pun harus berjuang keras mempertahankan pekerjaannya.
Minimnya penumpang menjadi pendapatan yang diterima pun tidak sebanding dengan biaya operasional sehingga kebutuhan sehari-hari yang harus dicukupi pun terancam.
Di balik rentetan konflik antara pengemudi transportasi online dan konvensional,
Terungkap cerita tersendiri mengenai perjuangan seorang sopir angkutan umum di kota Surabaya.
Puluhan tahun ia berjuang menghidupi keluarga dari hasil mengemudi angkot.
Dalam usianya yang menginjak 56 tahun, ia masih menjadi sopir angkot untuk menghidupi istri dan kedua anaknya yang salah satunya masih sekolah.
Setiap hari ia berangkat pukul 7 pagi dan pulang larut malam untuk mencari penumpang.
Tantangan yang ia hadapi semakin berat sejak maraknya transportasi online massal.
Jangankan pendapatan lebih yang diterima, jumlah penumpang pun tidak tentu setiap hari.
Pengaruh transportasi online sekarang kan lagi marak, Pak, terhadap angkutan umum, seperti apa yang Bapak rasakan? Apa?
Besar sekali itu pengaruhnya.
Karena Uber itu taksi online lah, itu ambilnya ngawur.
Di jalan-jalan ini kalau ada orang dua, tiga itu langsung dipotong, ditanya mau ke mana, tak antar, ayo tak antar.
Ongkosnya lebih murah dari taksi.
Kalau orang naik bemo perbandingannya sama Uber kan gitu, lebih mahal.
Sedikit tapi ya AC, nyaman, mobilnya baru.
Kalau jumlah penumpang, Pak, dalam sehari berapa? Sekarang ya.
Saya tinggal ngitung ke sana tadi, aku ke sana tadi dapat satu orang.
Ini dapat 3 orang, satu PP 4 orang.
Satu hari satu PP. Kalikan 4.
Rata-rata orang dua seperti ini orang berapa?
Terus kebutuhannya bensin harus.
Juga berpengaruh sama pendapatannya Bapak kan?
Perbandingannya dulu pendapatannya Bapak dibandingkan sekarang kayak gimana tuh Pak? Oh.
Jauh lebih besar dulu lah, belum ada airline.
Kalau dulu itu saya bisa 100, 150 bisa.
Untuk beli bensin bisa, belanja nggak bisa.
Setoran belum ada.
Gue tak kasih belanja.
Bukan sabu-sabu.
Gak bisa beli bensin, gak bisa setor.
Tarif angkot hanya Rp5.000.
Namun, sejak ada transportasi online untuk mendapatkan penumpang.
Suko harus menunggu berjam-jam.
Jika harus menunggu penumpang di terminal, tentu memakan waktu lama.
Namun jika beroperasi mencari penumpang, pengeluaran bensin akan bertambah.
Beberapa penumpang yang bertahan memilih angkot pun karena sudah terbiasa.
Karena saya lebih gampang kalau untuk naik angkutan bemo, jadi lebih sudah terbiasa seperti itu.
Persaingan antara transportasi online dan konvensional yang tidak seimbang ini.
Membuat para sopir angkutan umum kesulitan bertahan untuk memenuhi kebutuhan hidup.
Para sopir angkutan umum harus berjuang dan bertahan di tengah himpitan persaingan dengan transportasi online.
Minimnya penumpang membuat pendapatan
Mereka tidak banding untuk memenuhi kebutuhan biaya operasional dan juga kebutuhan hidup sehari-hari.
Sementara itu, pemerintah masih belum menemukan solusi bagaimana nasib para supir angkutan umum ini.